Kasus hukum yang menimpa Imam Besar FPI Habib Rizieq Shihab bertambah.
Polda Jawa Barat menerima laporan penghinaan terhadap budaya Sunda.
Serta kasus dugaan penyerobotan tanah negara.
Menurut Kapolda Jawa Barat, hari Rabu ini.
Koalisi Masyarakat Sunda melaporkan Rizik Sihab.
Karena ucapan memplesetkan sampurasun menjadi campur racun.
Kasus ini pernah dilaporkan, namun kini dilaporkan kembali oleh
Koalisi Masyarakat Sunda yang merupakan gabungan Ormas Sunda. Reporter aja ya.
Selain itu, Kepolisian Jawa Barat juga sedang menyelidiki.
Kasus dugaan penyerobotan tanah dengan terlapor Habib Rizieq.
Tanah yang diduga diduduki itu merupakan tanah negara.
Yang terletak di kawasan Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Di tempat tersebut kini berdiri tempat tinggal.
Serta pesantren milik Habib Rizieq.
Itu kan baru dugaan.
Luas tanahnya berapa Pak yang dilakukan penyerobotan si Rizik ini Pak?
Berapa hektar, ada berapa hektar.
Karena itu tanah perhutani gitu.
Jadi dengarkan dalam kualitas kita. Sebelum ini, Rizieq sendiri telah dilaporkan atas setidaknya tiga kasus. Ya memang ada orang mengatakan
Yaitu dugaan provokasi karena menyebut unsur Palu Arit.
Di mata kertas baru keluaran Bank Indonesia.
Ia juga dilaporkan atas kasus penodaan Pancasila.
serta dugaan penodaan sibir

Yaitu bendera Indonesia.
Dari semua kasus yang dilaporkan atas namanya,
Rizik masih belum ditetapkan sebagai tersangka.
Dan baru diperiksa sebagai saksi untuk kasus dugaan provokasi.
Dan kasus penodaan Pancasila.
Iwan Hermawan, Jakarta.